Puluhan tahun mengabdi sebagai polisi divisi kriminal di kepolisian Los Angeles.
Bill Hollister tiba-tiba mendapatkan mandat untuk menjadi sheriff.
Dan menjabat sebagai pemimpin tertinggi di salah satu unit kepolisian terbesar di Amerika Serikat.
Bill yang terbiasa berhadapan dengan para penjahat di lapangan.
Kini harus menghadapi masalah dan intrik baru di tubuh kepolisian Los Angeles.
Bagaimana Bill menghadapi berbagai tekanan selama kepemimpinannya?
Selama tahun 2021, Polri mencatat ada 200 ribu lebih kasus kriminal yang terjadi di Indonesia.
Berbagai kasus kriminal serius dan menyita perhatian publik berhasil diatasi polisi.
Mulai dari kasus pembunuhan, pencurian, hingga pemerkosaan.
Lencana, senjata, dan taktik jitu adalah modal utama bagi para polisi.
Untuk menumpas sindikat kejahatan.
Sheriff Bradford suffered a heart attack.
Ini juga yang menjadi modal Bill Hollister saat menjadi deputi senior.
Yang sudah puluhan tahun mengabdi di kepolisian Los Angeles.
Ia terbiasa menghadapi para kriminal kelas kakap.
Baku tembak hingga kejar-kejaran dengan para berandal kriminal.
Menjadi aktivitas sehari-harinya.
Suatu hari, Bill mendapatkan mandat secara mendadak.
Untuk menjadi sheriff atau kepala polisi di kepolisian Los Angeles.
Ia harus menggantikan sheriff sebelumnya yang meninggal akibat serangan jantung.
Bill yang hanya peduli dengan keadilan dan memberantas kejahatan.
Terpaksa menghadapi tekanan politik dan gesekan kepentingan dari para petinggi.
Menjabat sebagai pemimpin tertinggi di kepolisian Los Angeles,
Bill memiliki asisten setia bernama Bishop.
Berbeda dengan Bill, Bishop sangat patuh dengan aturan yang ada di kepolisian.
Beberapa hari menjabat,
Yang diperankan oleh Stephen Dorff mulai menemukan perbedaan kepentingan.
Dengan para petinggi kepolisian lainnya.
Mulai dari pemilihan anggota kepolisian baru.
Hingga penambahan personil di lapangan.
Bill terlibat perdebatan sengit dengan salah satu pejabat tinggi LAPD.
Bernama Jerry Landan.
Sebelum Bill menjadi sheriff, Jerry pernah memberikan hukuman kepada Bill.
Di hari pertama Bill menjabat menjadi sheriff,
Ia ikut dalam misi menangkap tersangka pencucian uang.
Hollister dan timnya terlibat dalam baku tembak yang sengit.
Padahal dalam aturan kepolisian,
Sheriff tidak perlu ikut dalam suatu misi di lapangan.
London pun berang atas perilaku Bill yang tidak taat peraturan.
Kisah intrik dan politik dunia kepolisian menarik untuk dibahas.
Sosok Bill yang keras tapi memiliki tujuan mulia ini.
Menjadi gambaran ideal petugas polisi.
Akan tetapi, gambaran tersebut sulit untuk diwujudkan.
Akibat adanya perbedaan kepentingan. This department.
Tantangan apa lagi yang akan dihadapi oleh Bill Hollister?
Sebagai sheriff di kepolisian Los Angeles.
Apakah ia akan tetap memegang teguh prinsipnya?
Cerita selengkapnya dari serial Deputi ini bisa Anda saksikan di Mola.